Sebanyak 228 kendaraan travel gelap yang terdiri dari minibus, truk, serta mobil pribadi ditahan di lapangan Prompter Polda Metro Jaya.
Hasil operasi ketupat yang telah berlangsung sejak 24 April silam.
Operasi ini telah menggagalkan hampir 1.400 pemudik yang masih mencoba pulang kampung ke beberapa destinasi.
Seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat.
Berbagai modus ditawarkan travel gelap ini untuk menjaring penumpang.
Ada yang dipublikasikan melalui media sosial dan kontak langsung.
Penyedia jasa travel mematok harga 3 kali lipat lebih mahal dibandingkan hari biasanya.
Dengan menjanjikan akan lolos dari pantauan aparat dan pasti sampai di tujuan.
Dan setelah dikumpulasi jumlah penumpang pemudik yang berhasil kita gagalkan untuk mudik.
Dari ke-202 kendaraan tersebut adalah sejumlah sebanyak 1.113 penumpang.
Berbagai kota di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Para pengemudi travel dikenakan sanksi tilang dengan pasal 308 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2010.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan dengan hukuman penjara maksimal 2 bulan serta denda hingga Rp500.000.
Mayoritas para pemilik jasa travel ini mengeluhkan aturan pemerintah soal pelarangan mudik yang tak mudah dipahami oleh masyarakat.
Hal ini membingungkan mereka dalam melanjutkan jasanya.
Untuk penangkapan ini sebenarnya nggak ada, Pak, nggak ada.
Cuman kita ketahui voltasinya ada gerakan seperti ini dari keamanan kan setelah ini kejadian.
Tapi kita berjalannya itu ya lewat lantaran dari penumpang yang meminta kita untuk berjalan.
Katanya penumpang mengatakan begini, sudah bebas.
Operasi ketupat ini akan terus berlangsung hingga pemerintah melepaskan aturan pelarangan mudik.
Dalam upaya pemerintah menekan tingkat penyebaran virus corona di Indonesia. Ausriun Dholu, Dwi Ari, Jakarta.